Sementara tiga penumpang kereta rel listrik atau kereta komuter di Bekasi, Jawa Barat.
Dinyatakan positif COVID-19 pada Rabu pagi.
Wali Kota Bekasi memastikan ketiganya akan menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Kota Bekasi.
Tes swab PCR dilakukan terhadap 300 penumpang KRL di Stasiun Bekasi Selasa kemarin.
Menurut Wali Kota Bekasi, Rahmat Effendi, 3 orang positif COVID-19 merupakan warga Kota Bekasi.
Berjenis kelamin perempuan.
Satu orang di antaranya sudah dirawat di RSUD Kota Bekasi.
Sementara dua lainnya masih bekerja di Jakarta.
Rahmat Effendi menambahkan pihaknya akan melacak dengan siapa saja ketiga orang itu berinteraksi dalam beberapa waktu terakhir.
Saat ini Pemkot Bekasi juga masih menunggu hasil pemeriksaan dari 6 titik perbatasan lainnya.
Yang itu kita tracking. Ya.
Ada peningkatan berarti Pak nanti dari pemerintah Kota Bekasi untuk kewaspadaan sendiri Pak?
Tentu, karena terus kita, belum lagi yang rapid 5.000 yang sudah berjalan di puskesmas.
Tapi kalau rapid kan kita ulang lagi dengan PCR.
Jadi kabar hari kelima ini kita ternyata masih ada warga kita.